Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto menunda pertemuannya dengan utusan Joko Widodo.
Yang juga Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan karena kondisi fisiknya yang kurang baik.
Hingga saat ini belum ada informasi lanjutan soal pertemuan berikutnya.
Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto menunda pertemuannya dengan Menko Kemaritiman.
Luhut Binsar Panjaitan karena kondisi fisiknya yang kurang baik.
Ahmad Muzani, Wakil Ketua BPN Prabowo Sandi, membenarkan adanya komunikasi.
Antara Prabowo dan Luhut melalui sambungan telepon dan telah sepakat untuk bertemu pada
Hari Minggu kemarin. Namun, kondisi fisik Prabowo yang kurang sehat membuat pertemuan antar keduanya batal. Hingga
Saat ini belum ada komunikasi lanjutan terkait kapan keduanya akan bertemu. Ya, kemarin Pak Prabowo kan.
Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Fadli Zon, menilai upaya kubu Jokowi Maruf ingin menemui Prabowo.
merupakan upaya yang tidak perlu dilakukan untuk saat ini.
Mengingat tim BPN masih fokus.
Dalam mengawal perolehan suara pemilu 2019.
Fadli Zon bahkan mengaku tidak tahu jika utusan TKN yang disebut-sebut adalah Menko Bidang Kemaritiman.
Luhut Binsar Panjaitan telah menjalin komunikasi melalui telepon dengan Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Putusan untuk apa? Tunggu aja hasilnya.
Saya kira nggak perlu lah.
Kenapa Pak tidak merasa tidak perlu adanya pertemuan dengan?
saya kira nggak perlu
tunggu aja hasilnya

Pak Prabowo sempat menyatakan sempat ada telepon masuk, ada jaga pertemuan dengan Pak Luhut itu, Pak?
oh nggak tahu saya
Sebelumnya, Menko Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan berharap orang-orang di sekeliling Prabowo Subianto tidak memberikan masukan yang tidak benar.
Sebagai utusan presiden yang diminta bertemu dengan Prabowo, Luhut juga menganggap Prabowo sebagai aset bangsa yang berjiwa patriotik. Saya udah bilang sama Bapak Ibu tadi, insya Allah kita udah selesaikan mengenai
yang turut menanggung

Oleh karena itu, dirinya berharap tokoh-tokoh di sekeliling Prabowo harus bisa memberikan informasi yang tepat.
Memang saya sudah teleponan sama Pak Prabowo, bicara per telepon.
Ya, kami kan teman.
Bicara baik-baik, bicara ketawa-ketawa.
Ya, kita janjian mau ketemu.
Hari Minggu kemarin.
Kemudian ada masalah teknis, beliau agak flu, sakit flu.
Dan ya kita reschedule pertemuannya.
Sebelumnya, calon presiden petahana Joko Widodo mengutus Luhut untuk menemui Prabowo sebagai langkah untuk menciptakan kerukunan di antara elit politik.
Tim Liputan CNN Indonesia.